Selasa sore, tim Satria Muda Jakarta menggelar latihan ringan di Villa Robinson, Cisarua,
Yang akan menjadi venue berlangsungnya IBL tahun ini.
Dipimpin langsung pelatih kepala Milos Peji.
Latihan yang dijalani Arki Dikania Wisnu dan kawan-kawan hanya untuk menjaga kondisi.
Kembalinya empat pemain SM yang sebelumnya dipanggil timnas.
Diyakini akan menjadi kekuatan SM untuk mengarungi musim ini.
Untuk tahun ini kita peluang bagus.
Apalagi setelah pemain timnas semua sudah pada balik ya.
Persiapan juga sudah cukup lama banget dari bulan September kalau nggak salah sampai bulan
Maret. Jadi persiapan sangat bagus.
Pandemi COVID-19 yang belum berakhir membuat IBL tahun ini harus digelar dengan sistem karantina.
Dan menerapkan protokol kesehatan ketat.
Konsekuensinya, jadwal pertandingan akan menjadi sangat padat.
Selain itu, seluruh pemain dan ofisial juga harus bisa menghadapi.
Rasa bosan dan jenuh karena selama satu bulan tidak boleh meninggalkan lokasi pertandingan di Villa Robinson, Cisarua. Ini yang terbaik yang bisa kita dapat, dan kita semua juga, gue yakin, gue dan teman-teman udah prepare. Kita di sini buat apa? Bukan buat vacation, kita mau tanding. Jadi kita udah siap sih dengan situasi.
Apa pun yang udah diberikan IBL. Setelah sempat dihentikan akibat pandemi,
Babak reguler kompetisi IBL.
Akhirnya diizinkan kembali bergulir mulai tanggal 10 Maret hingga 10 April 2021 di Villa Robinson Cisarua.
Babak playoff hingga final rencananya akan digelar di Mahaka Arena, Kelapa Gading.
Erlangga Wisnuaji, Softan Herdiagama, Jakarta.